Eksklusif di GTV.
Iya Rangga, ini aku.
Sampai saat ini.
Lo tuh apa sih?
Waktu gue sama kakak lo pacaran.
Lo gak suka?
Sekarang lo suruh gue balikan lagi sama dia.
Ra, gue tahu gue salah, Ra.
Maaf, lu tuh udah telat.
Gue gak akan terima lagi.
Gue gak mau berantem sama lo.
Gue capek tau gak?
Hamba dengar.
Karangga.
Abah pengen hubungan Abah.
Dengan Karangga balik kayak dulu.
Kabulkanlah permintaan hamba ini.
Udah 2 hari.
Gue tinggalin rumah.
Laura gimana ya?
Apakah mereka baik-baik aja?
Ada apaan tuh, Chris?
Kayaknya ada yang tabrakan tuh, Bang.
Ini Rangga, Glis.
Ya Allah, enggak, kenapa nasib lu kayak gini? Ya ampun.
Ini siapa sih?
Angkat aja, Ra.
Siapa tahu penting.
Ini Bang Sueb, Laura.
Ada apaan sih?
kita harus pergi sekarang
Pi, ada kabar buruk, Pi.
Karangga kecelakaan, Pi.
Dia korban tabrak lari.
sampai saat ini
aku cinta sama kamu rat
Ra. Iya, Rangga, ini aku.
Aku cinta sama kamu.
Kakak udah marahin kamu, Pi.
Opi yang harusnya minta maaf.
Opi yang salah.
Kakak udah maafin kamu, Pi.
Kakak udah maafin kamu.
Kamu adik kakak yang terbaik.
Yang pernah kakak milikin, Pi.
Kita harus melepaskan orang yang kita cintai berada di sisi Allah Subhanahu wa.
Ya Rabbal Alamin.
Kenapa kamu tinggalin aku?
Semua gara-gara lo, tau gak?
Kalau lo nggak pakai suka-sukaan sama Rangga, ini semua nggak bakal terjadi.
Ini semua juga gara-gara lo.
Kalau lo nggak ngadu semua nggak akan kayak gini, Ra.
Lo pikir gue nggak tahu mulut lo ember?
Lo ngasih tahu ke orang-orang tentang perasaan gue sama Karangga, Ra.
Gue tahu itu lo yang ngerjain.
Kalian tuh apa-apaan sih berantem di pemakaman kayak gini? Hah?
Kamu jangan nangis terus ya.
Ini semua sudah menjadi takdir yang kuasa.
Selamat.
Semua harta saya disita.